Juga mati akibat sampah plastik. Ini karena banyak bag jadi.
Beginilah kondisi seekor penyu yang ditemukan mengambang.
Dalam kondisi telah mati di perairan Pulau Pari, Kepulauan Seribu.
Dalam video yang telah viral ini memperlihatkan kondisi badan penyu sudah mulai membusuk.
Penyu yang terlihat oleh nelayan warga Pulau Pari ini diduga mati akibat sampah plastik.
Dan tumpahan minyak yang mencemari laut pada Selasa siang.
Namun Kepala Dinas Lingkungan Hidup Kepulauan Seribu, Yusen Hardiman,
Membantah penyu mati akibat sampah di Pulau Pari.
Seperti dikutip dari detik.com, penyu tersebut merupakan penyu yang hanyut di laut.
Dan ditemukan di sekitar lokasi yang banyak sampah plastik.
Sebelumnya sampah plastik, minyak, hingga eceng gondok.
Mencemari perairan Pulau Pari, Kepulauan Seribu.